Saya ingin memperkenalkan seseorang yang sangat penting bagi saya.
Kalau begitu saya langsung pamit ya Om, Tante.
Andin juga sudah sampai.
Al itu atasan kamu.
Tapi dia orangnya ramah dan baik ya.
Orangnya baik loh Andin.
Kalau dia memang tulus suka sama kamu.
dari om tante
emang indonesian girl
Jangan bikin aku sedih.
Dengar dulu, sayang.
Papa akan lebih tenang kalau ada orang yang bisa melindungi kamu, bisa menyayangi kamu selain Papa.
Din, kamu dengar papa kamu bilang apa ya?
Kapan lagi ada cowok yang mau sama kamu?
Udah orangnya baik, ganteng, kaya.
Jangan sampai nanti kamu nyesel.
Dia baik, Andin.
Untuk acara nanti malam udah selesai semua?
Saya mau kamu yang urus semua selama Randy keluar kota ya.
Nanti malam kamu siap-siap ya.
Siap-siap ke mana ya?
Siap-siap. Memangnya ada apa?
Katanya kantor ini ulang tahun ya?
Tapi yang diundang itu.
Jadi kalangannya terbatas.
Lu belum beres?
Gue udah beres nih.
Ini gue juga udah beres kok nih.
Itu masih harus beresin itu. Gue duluan.
Aku ganti baju, ntar gue tunggu di loker ya.
Mbak kerja di sini.
Mama kan pernah cerita kalau lo kerja di cleaning service.
Gue baru inget.
Iya, Mbak kerja di sini.
Lo kerja di sini ternyata.
Kalau gue sih sama Nino diundang ke acara ulang tahunnya PT Aldebaran.
Kan bosnya sama-sama yang punya Maharatu Kosmetik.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
Ya udah, lo lanjut deh.
Gue mau masuk dulu ke dalam.
Oh, maaf, Mbak Andin.
Boleh ikut saya sebentar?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
Nah, lakukan seperti yang Pak Al minta ya.
Oh, siap, Mbak Indah.
Ini aku mau diapain ya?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
Ya udah kalau gitu saya pamit dulu ya.
Silakan, Mbak, duduk.
Pokoknya Mbak tenang aja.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

Selamat malam semuanya.